Kurang berkontribusi terhadap prestasi tim, manajemen Persib mulai mempertimbangkan untuk memutus kontrak striker asingnya asal Inggris, Carlton Cole.
Meski demikian, manajemen Persib masih menunggu rekomendasi dari pelatih Jajang Nurjaman terkait pemutusan kontrak mantan striker West Ham United tersebut.
Lamanya proses adaptasi serta masalah kebugaran menjadi penyebab pemain yang juga sempat memperkuat Glasgow Celtic tersebut.
Masih belum mampu memberikan kontribusi di lini depan Persib yang hingga kini baru memproduksi 8 gol dari 8 laga awal Liga 1 Indonesia.
Manajemen Persib mulai mempertimbangkan untuk memutus kontrak Carlton Cole hingga putaran pertama Liga 1 Indonesia usai.
Pemain berusia 33 tahun yang telah menyumbangkan 51 gol pada 289 penampilannya di Liga Inggris itu.
Masih diberi kesempatan untuk memberikan kontribusi positif di 9 laga yang tersisa di putaran pertama Liga 1.
Namun manajemen Persib menunggu.
pemain berusia tiga puluh dua tahun yang telah menyumbangkan lima puluh satu gol pada dua ratus delapan puluh sembilan penampilan di liga inggris itu masih diberi kesempatan untuk memberikan kontribusi positif di sembilan laga yang tersisa di putaran pertama liga satu
Laga awal yang dimainkan Persib di putaran pertama Liga 1.
Pemain yang direkrut Persib pada akhir medio Maret silam tersebut belum dapat menyumbangkan gol setelah baru bermain 3 kali, dua di antaranya masuk dari bangku cadangan.
Bersama Michael Essien, Carlton Cole masih dinilai manajemen dan Bobotoh belum dapat berkontribusi positif terhadap Persib.
Yang hingga kini masih tercecer di peringkat ke-7 klasemen sementara Liga 1 Indonesia dengan koleksi 13 poin dari 8 laga.
Freddy Bangun, Bandung.